Besok aku mau ke.
Ke tempat Bu Panti.
Ya, aku mau bilang terima kasih sama mereka.
Atas kebaikan mereka loh, Mas.
Gak usah, gak usah, gak usah.
Saya nggak mau berurusan sama panti asuhan lagi, ribet.
Oh, emangnya kenapa sih, Mas?
Jatuh Pak sama mamanya. Jatuh juga.
Oke, jadi kalau gitu.
Kita sudah tahu pemenangnya siapa ya.
Siapa yang menang?
Ini adalah momen paling membahagiakan buat aku.
Terima kasih Tuhan.
Aku benar-benar sangat bahagia.
om baik nino
Apa sih lo?
Aduh, aku kebelet pipis, Mbak.
Ya udah sana lagi kencing dulu.
Tak tinggal bentar nggak apa-apa ya.
Ntar lu kencing batu lu di sana.
Lepasin. Gak lepasin.
Kalau lepasin sih Uya.
Lah dia yang mau.
Bukan dipegangin aja.
Mbak Pinggulku, aduh.
Gak bisa gerak.
Gak bisa berdiri nih, gimana?
Jalan dong.
Wah, gimana dong?
Pak Randy, Pak Randy tolong gendong Kiki ke dalam dong.
Nggak bisa disentuh, Mbak.
Ya, kecoa.
Bisa jalan.
Aku tadi Kebelet. Bisa jalan.
Dia kudu belajar acting lagi nih biar pinter nih.
Terima kasih sudah menyempatkan hadir.
Iya, tapi sayang sekali ya Elsa.
Semua kebenaran soal Rena terpaksa nggak bisa gue ungkapin hari ini.
Daripada dia maksain ke sini nanti makin parah sakitnya.
Pokoknya salam aja nanti buat Elsa.
Semoga cepat sembuh ya.
Ya, makasih Nin.
Ya udah kita pamit sekarang ya.
Salam buat Bu Rosa ya.
Yaudah, kita pamit.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Kenapa?
Besok aku mau ke.
Ke tempat Bu Panti.
Ya aku mau bilang terima kasih sama mereka atas kebaikan mereka loh, Mas.
Saya nggak mau berurusan sama panti asuhan lagi, ribet.
Oh, emangnya kenapa sih, Mas?
Jessy masih kesel aja kemarin kita udah pontang panting buat dapetin Reina tapi disusahin.
Mas, di dunia ini tuh gak ada yang instan.
Semuanya pasti ada proses.
Yang pasti besok aku mau datang ke sana, aku mau bilang terima kasih ya.
Ngapain sih Andin pakai mau pergi ke panti?
Nanti malah Bu Panti keceplosan macem macem lagi.
Ternyata Aldebaran segitu takutnya ya.
Apa karena mamanya Al itu gak mau punya menantu mantan napi?
Aku

mbak andin mau ke panti
mbak andin mau ke panti

Aku

mbak andin mau ke panti
Halo.
Kali ini kamu boleh selamat.
Cepat atau lambat.
Saya pasti akan memberitahukan masa lalu Andin ke mama saya.
Saya tinggal cari waktu yang tepat aja.
Kamu bantuin Mirna ya untuk jagain Rena. Soalnya Mbak nanti mau pergi.
Selesai Mas Al nanti sarapan.
Mama pergi ke mana?
Mau ke panti asuhan, mau bilang terima kasih karena Rena kan udah balik ke sini.
Din, di depan ada Pak Randy, katanya mau ketemu sama Pak Bos.
Oh, tapi masalahnya masih mandi loh.
Terus gimana?
Yaudah biar gue aja deh, biar gue yang ketemu sama Pak Randy ya.
Kan kemarin itu habis adegan bermesraan tuh pas acara partinya Reina.

pasa dia ngga kepikiran
ya masa dia ngga kepikiran gini
Aku masih gak kepikiran.

Kan demplon yang kepikiran.
Kalau dia mah belum tentu kan.
Kagak tau gue dah.
Ada yang mau dibantu?
Ngambil pisau buat.
Kenapa nggak langsung masuk aja sih?
Saya di sini aja.
Tapi Mas Al masih mandi.
Oh gitu ya.
Itu dokumen itu ya, apa?
Hak asuh adopsi Rena ya?
Betul, Bu, ini dokumen pengangkatan anak.
Yang baru saya ambil dari Dinas Kependudukan.
Mau kasih ke Mas Al atau langsung mau ke saya?
Soalnya dia lagi mandi nih.
Ya udah kalau gitu.
Tolong sampaikan ke Pak Al ya, Bu.

Lagi di kamar mandi dia.